Anda kembali menyaksikan CNN Indonesia Connected.
Sementara itu jelang malam pergantian tahun di Bali.
Akses menuju Pantai Kute ditutup mulai Senin sore.
Penutupan akses ini berlaku untuk semua kendaraan.
Para pengunjung juga harus berjalan kaki jika ingin menikmati.
Pesta kembang api tahun baru di Pantai Kuta.
Titik akses lalu lintas menuju Pantai Kuta ditutup mulai Senin sore.
Di antaranya Simpang Legian, Jalan Raya Kuta, dan Simpang Dewi.
Penutupan ini bertujuan menghindari kemacetan di kawasan objek wisata.
Yang menjadi tujuan wisatawan untuk menyaksikan pesta kembang api.
Sejumlah polisi juga telah disiagakan di titik-titik kemacetan.
Dan pintu masuk kawasan Kuta.
Penutupan akses bagi kendaraan dilakukan mulai Senin pukul 16 waktu Indonesia Tengah.
Adapun warga yang berada atau tinggal di kawasan Kuta
Akan diizinkan melintas oleh petugas kepolisian dengan cara buka tutup jalur.
Kini kita akan pantau bagaimana persiapan pergantian tahun baru di Bali.
Bersama koresponden CNN Indonesia.
Ada Igede Nyoman Wiryadinata.
Nyoman, kalau saya lihat Anda sepertinya ada di salah satu titik lokasi keramaian.
Untuk pesta nanti malam di Kuta Beach sepertinya.
Seperti apa persiapannya jelang perayaan tahun baru nanti malam?
Apakah kemarin sempat Gunung Agung sempat erupsi ini juga menjadi
Apa ya, menjadi kendala atau menyurutkan antusias orang.
Untuk menyaksikan pergantian malam tahun, Nyoman? Okay. So if you want to join us here, just please come here. Yes, Come here. Do not hesitate about anything, okay? Okay. We do already preparing you some entertainment to entertain you guys. Yes, that one just now. Okay. Nyoman, seperti apa persiapan pergantian tahun baru di Bali, tepatnya di kawasan
nyoman seperti apa persiapan pergantian tahun baru di bali
Kuta, berbatasan dengan Pantai Legian, dan di sini sangat ramai sekali warga dan wisatawan yang akan menunggu.
Dalam pergantian tahun, walaupun masih beberapa jam. Namun mereka sudah berdatangan ke tempat ini.
Antara nanti akan menyaksikan pementasan-pementasan yang ada di Pantai Kuta ini.
apakah erupsi gunung agung kemarin
Tarian tradisional yang akan dinikmati tidak hanya warga lokal.
Maupun wisatawan asing yang tengah berlibur ke Pulau Bali.
Tiffany, kalau kita lihat atau kalau saya amati tadi,
Ribuan wisatawan memang sudah mulai berdatangan sejak sore tadi.
Artinya mereka masih menikmati pantai.
Kemudian berharap dapat menikmati sunset terakhir di tahun 2020.
Namun cuaca memang tidak mendukung.
Artinya tertutup mendung sehingga sunset terakhir di tahun ini.
Memang tidak.
Tidak dapat dinikmati oleh wisatawan yang berkunjung ke Pantai Kuta ini.
Namun mereka masih dapat menikmati suasana Pantai Kuta.
Termasuk juga menikmati bermain air, beraktivitas air.
Bagi anak-anak dan wisatawan asing yang suka berselancar.
Juga masih bisa menikmati berselancar di Pantai Kuta ini.
Kalau kita lihat memang tidak hanya di seputaran pantai.
Mereka menikmati pergantian atau menjelang pergantian tahun ini.
Artinya mereka juga menikmati.
mal-mal ataupun restoran-restoran yang ada di seputaran Pantai Kuta ini.
Termasuk juga bagi masyarakat lokal bisa menikmati.
Kudapan-kudapan dari pedagang kaki lima.
Yang memang sejak 2 tahun lalu memang diperbolehkan.
Masuk ke Jalan Pantai Kuta yang memang sejak pukul 16 sore tadi.
Ditutup dari arus lalu lintas kendaraan.
Sehingga para wisatawan dapat melenggang dengan santai.
Dapat menikmati Pantai Kuta.
Kemudian dapat menikmati.
Kudapan-kudapan yang ada di seputaran Pantai Kuta.
Di pinggir jalan maupun restoran-restoran yang ada di seputaran Pantai Kuta.
Kalau kita lihat penjagaan memang cukup ketat.
Artinya pihak kepolisian ribuan dilibatkan.
Artinya mereka disebar di pantai, kemudian di ruas-ruas jalan yang ada.
Menuju ke Pantai Kuta ini untuk memberikan rasa aman kepada wisatawan.
Termasuk juga warga lokal yang akan berencana menikmati.
Malam pergantian tahun baru kali ini.
Tidak hanya itu, Tiffany, artinya malam pergantian tahun tidak hanya di satu titik.
Di Pantai Kuta ini saja.
Dinikmati oleh ribuan wisatawan yang nanti akan lebih berdatangan lagi.
Namun di Kota Denpasar juga ada malam melepas matahari terakhir.
Di tahun 2018 yang dipusatkan di pusat kota ataupun di Catur Muka.
Yang ada di Kota Denpasar dengan berbagai aktivitas pementasan.

dan juga menghadirkan pelanggan yang berpengalaman untuk menikmati
Kuliner Bali yang tentunya sangat menggugah selera.
Baik, terima kasih Nyoman atas laporan Anda.
Selamat menikmati pertunjukan kembang api dan juga tentunya selamat tahun baru.
Untuk Nyoman dan juga seluruh teman-teman se-Indonesia yang ada di Bali.
Terima kasih sekali lagi.